Amit amit, Mama teh kalau sampai punya menantu kayak mereka.
Kayak Aceng, Idoy, Dadang, Engkus, Akum, sama kayak bapak kamu.
Masa mama disuruh pergi ke Arab cari kerjaan?
Eh, dia malah enak-enakan di rumah.
Mamanya minta cerai, mending jadi janda.
Kamu tuh ya cu, kalau cari jodoh jangan ngegugu hawa nafsu.
Nih contohnya, Mama nyesel.
Mama teh selalu berdoa setiap hari.
Semoga kamu teh bisa jadi selebritis.
Jadi bintang sinetron atau jadi penyanyi?
Dah kan kalau jadi selebritis mah.
Nggak mungkin cari suami pengangguran.
Mah, emangnya kalau menurut mama nih ya.
Cucu lebih cocok jadi penyanyi atau jadi artis?
Cu, kamu teh cantik.
Jadi cocok jadi apa aja.
Bintang sinetron cocok, jadi penyanyi juga cocok.
Ini salah satu.
Hidup itu emang susah ditebak.
Sekarang emang sih Maeros itu ternak kambingnya udah banyak.
Kayak tempo hari ada flu burung.
Itu untung aja si Eis sudah keburu berangkat ke Hongkong.
Coba kalau enggak, ayamnya mati.
Mau makan apa dia?
Hidup dari mana coba?
Emak teh udah tua, Teh.
Makin lama emak kamu makin tua.
Mumpung sekarang dia masih sehat, masih seger.
Bisa kamu paling nggak berangkat ke sana 4 tahun buat kerja.
Ntar pulang ke sini bawa uang banyak baru kamu urus emak kamu.
Enggak ah, lagian jualan pulsa juga udah lumayan, Teh.
Ih, si Dede mah susah banget.
Jualan pulsa itu tidak bisa menjamin masa depan deh.
Semua orang sekarang udah bisa isi pulsa sendiri lewat online.
Teteh kalau nggak akan harus cari-cari orang di daerah sini buat berangkat.
Gak bakal isi pulsa di sini.
Yang mending isi pulsa sendiri lewat online atuh.
Hayu atuh berangkat.
Mumpung kamu masih muda.
Daripada kamu ngojok-ngojokin cucu saya si Dede.
Mending kamu yang balik ke sana kerja.
Ini mah saya bukan ngojok-ngojokin.
Saya tuh cuma tuker pikiran aja sama Dede.
Pikiran si Dede mah masih bagus.
Gak usah ditukar dengan pikiran kamu.
Ya udah kalau gitu.
Udah kan deh?
Ya udah kalau gitu saya permisi ya, Mak.
Denger aja lagi dia.
Yang itu juga saya dengar.
Mak mau makan.
Yuk, Dede buatin makanan.
Gak usah rangkul-rangkul emak.
Kalau mau berangkat, berangkat aja.
Nggak usah rayu-rayu emak.
Dede gak ngerayu emak.
Dede teh kan sayang sama emak.
Kalau sayang mah nggak berangkat.
Siapa juga yang mau berangkat?
Dede mah gak akan ke mana-mana tuh, Mak.
Apa yang bisa dijual?
Febri mau pindah sekolah aja, Pak.
Febri nggak mau sekolah di tempat lama.
Sabar. Kemarin Bapak bilang.
Kalau bapak ngomong, pasti langsung ibu kirimin uangnya.
Orang sabar mah disayang sama Allah.
Sayang juga sama bapak.
Ibu kan kerja buat Febri, bukan buat Bapak.
b applause ibu semua
TV.
Dang, mau pinjam obeng, Dang.
Ini motornya mesinnya mati.
Gara-gara bawa barang berat.
Kenapa, Kang, motornya?
Ini nggak tahu, Kos.
Tiba-tiba aja mesin motornya mati.
Mana bawa barang berat lagi.
Ini LED LCD.
Sebentar ya, Bu.
Udah gak usah, gak usah.
Kamu aja mesin motor mati bawa ke bengkel.
Kamu kan gak ngerti mesin.
Siapa tahu saya bisa bantu sebentar aja.
Nggak usah udah, Kos.
Atau mungkin gara-gara TV-nya nyedot listrik motor kali ya.
Kayaknya nggak mungkin kan TV-nya mahal ya, Kos ya.
Pantesan aja kontaknya dimatiin.
Udah nyala, Kang, motornya?
Iya, tapi tadi kan mati.
Saya lanjut lagi ya, Kang.
Dang, nggak jadi, Dang.
Motornya udah hidup.
Rupanya TV-nya nggak ngaruh.
Katanya nggak nyedot listrik ke motor.
Eh, Pak Kemet.
Panggilannya sekarang Pak Ustadz.
Pastilah mau ngopi.
Masa mau ngadain pengajian?
Dedeh juga cantik.
Nikahin salah satunya.
Tapi jangan dua-duanya.
Ih, siapa juga atuh yang mau?
Cucu mah belum mau menikah, Pak Ustadz.
Biar jalannya cucu lebih mudah.
Langkah saya yang berat, Pak Ustadz.
Loh, kelamaan menjanda juga tidak baik.
Bisa jadi fitnah.